Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengungkap sosok Suliono, pelaku penyerangan gereja Lidwina di Sleman, Yogyakarta.
Kapolri menyebut Suliono adalah sosok radikal yang pernah menetap di sejumlah wilayah termasuk di Poso, Sulawesi Tengah dan Magelang, Jawa Tengah.
Kapolri mengatakan Suliono adalah sosok yang pro dengan paham kekerasan.
Tito menyebut pria asal Banyuwangi itu pernah mencoba membuat paspor untuk berangkat ke Suriah, namun gagal.
Aksi penyerangan yang dilakukan pelaku adalah bentuk amal yang diyakini pelaku, yakni menyerang orang-orang kafir versi pelaku.
Kapolri memerintahkan Densus 88 dan tim intelijen untuk menyelidiki apakah Suliono beraksi seorang diri atau terlibat dengan jaringan kelompok teroris tertentu.
Densus 88 saya sudah perintahkan untuk turun ke sana, jajaran intelijen sudah turun ke sana dari Mabes.
Polda untuk mendalami siapa saudara Sulistiono ini. Dan ada indikasi kuat yang bersangkutan ini terkena paham radikal. Paham radikal yang pro kekerasan. Yang bersangkutan informasi pernah berupaya membuat pasal.